Dongeng Bahasa Indonesia.
Ayam yang tersihir.
Alkisah, hiduplah seorang gadis kecil bernama Heather dengan ayah dan ibunya.
Heather adalah anak bahagia dan cerdas.
Ayahnya sebagai penebang kayu tidak menghasilkan uang banyak.
Tetapi ia berhasil membawa pulang kebutuhan pokok.
Heather dengan senang membantu ayahnya.
Karena kadang-kadang dia akan mengajarinya cara bertarung. Lawan, Heather.
Taruh lebih banyak kekuatan di dalamnya. Lagi dan aku akan... Mungkin aku akan mengalahkanmu. Kau pikir begitu? 1, 2, 3. Hahaha. Aku akan dengan mudah mengalahkanmu. Tentu saja. Sekarang di hutan ini,
Hidup dua saudari peri.
Phoebe yang termuda sangat nakal.
Dan sering menyusahkan saudari perempuannya.
Phoebe, sudah aku bilang jangan menyentuh mantraku.
Jangan sentuh mantraku.
Tenang saja, kakakku.
Apa kau tahu betapa pentingnya hal ini?
Baiklah, kalau kau tidak akan mendengarkan, aku akan menjauhkanmu.
Apa? Tidak, kembalikan aku.
Tidak, tidak sampai aku selesai.
Dan ya, aku telah mengambil semua dari kekuatanmu juga.
Phoebe bertengkar dengan Elaine untuk mengubah punggungnya tetapi tidak berhasil.
Akhirnya, dia hanya bergumam sendiri.
Itu hanya bercanda. Tidak bisakah dia mengerti itu?
Hah? Apa itu?
Phoebe melihat Heather dan ayahnya bertarung.
Wow, itu terlihat menyenangkan.
Hah? Aneh, aku bisa merasakan sesuatu yang datang dari gadis itu.
Hahaha, kau akan kalah lagi, Heather.
Hah, tidak semudah itu.
Ayah kira kau sudah siap untuk mengalahkan semua monster.
Aku selalu siap, Ayah.
Ah, aku merasakannya lagi. Apa yang bisa?
Oh, induk ayam.
Heather berlari ke arah Phoebe.
Yang belum pernah sedekat itu dengan manusia.
Sebelumnya. Oh, oh.

Oh.
Kau ini ayam yang sangat lucu.
Ayah, bisakah kita memeliharanya?
Selama kau merawatnya.
Mengapa ada ayam betina berkeliaran di hutan?
Heather tidak mendengarkan.
Dia cukup senang dengan hewan peliharaannya.
Dan Phoebe menyukai perhatian itu.
Sehingga dia dengan tenang di atas pelukannya.
Yang kagum dengan rumah tempat mereka tinggal.
Apakah kau di rumah?
Ibu, kami sudah memotong banyak kayu hari ini.
Kami akan bisa mendapatkan obatmu besok.
Batuk ini adalah batuk.
Phoebe melihat Heather ketika dia mencoba menghibur ibunya.
Kau bawa apa itu?
Bukankah ini lucu?
Ah, ayam betina di hutan.
Kasihan sekali, kita harus merawatnya.
Wanita itu masuk ketika Heather mengikutinya.
Phoebe merasa sangat buruk.
Dan ketika malam tiba.
Dia mematuk rumah itu dan mengubahnya.
Tempat tidur jerami berubah menjadi kasur yang bagus.
Dan lemari diisi dengan makanan.
Syukurlah Elaine meninggalkan beberapa sihir dalam diriku.
Dia pergi dan segera tiba di pondoknya.
Phoebe, di mana kau sekarang?
Phoebe memberitahu saudari perempuannya segalanya.
Dan Elaine menatapnya dengan tidak percaya.
Sepertinya mereka itu adalah orang yang baik.
Phoebe, kau tidak harus pergi ke sana.
Mereka adalah manusia dan bisa memanfaatkanmu.
Kalau mereka tahu kau pergi.
Phoebe telah menyukai Heather.
Dan memohon begitu keras sehingga Elaine akhirnya menyerah.
Aku akan menjadi ayam ketika di sana.
Dan aku tidak akan mengungkapkan diri.
baiklah tapi tetaplah berhati hati

dan dia menerima ayamnya
dan dia menerima ayamnya
dan dia menerima ayamnya
Hati.
Maka Elaine dengan bahagia mulai hidup bersama Heather.
Mengunjungi Elaine dari waktu ke waktu.
Suatu malam, ayah Heather pergi untuk menjual kayu.
Ayah, biarkan aku ikut denganmu.
Maaf, Heather, tapi ayah tidak bisa membawamu.
Kenapa tidak bisa?
Sayang, kau tahu tentang orang-orang di kota.
Yang secara misterius menghilang, bukan?
Dan tidak ada yang tahu ke mana mereka pergi.
Tapi ibu, aku akan sangat berhati hati.
Maafkan aku, sayang, tapi kau harus tinggal di rumah.
Dan dengan itu.
Heather melihat ayahnya membawa gerobak itu ke kota.
Ibu Heather sangat sakit, sementara ayahnya sibuk merawatnya.
Ayah, apa kau tidak akan menjual
Oh, dia tertidur.
Bagaimana menurutmu, Ciki?
Ingin pergi bersamaku ke kota?
Petualangan bersama Heather.
Oh, aku akan melindunginya dari siapa pun yang mencoba menyentuhnya.
Heather mendorong gerobak kayu dan mereka segera tiba di kota.
Heather merasa senang bisa menjual kayu bakar.
Tetapi sebagai gadis yang penurut, dia memutuskan untuk segera pulang.
Oh, itu danau yang sangat indah.
Oh, kau pikir aku takut padamu?
Tidak perlu susah payah.
Lalu Heather ditarik ke bawah.
Tapi itu bukan danau lagi.
Dia telah tiba di laut.
Hmm, kau akan sangat berguna dengan semua energi.
Aku adalah Ratu Beryl dari laut yang sangat gelap.
Dan aku akan menjebakmu dengan cara yang sama aku telah menjebak orang lain di kota ini.
Dan tiba-tiba, Heather menemukan dirinya berubah menjadi makhluk laut.
Dia dibawa ke penjara besar di mana ada yang lain yang telah diubah juga.
Biarkan aku keluar.
Itu tidak berguna.
Jika kau melakukan sesuatu, mereka akan menghukummu.
Ikan itu menjelaskan bahwa ratu akan menggunakan energi mereka untuk tumbuh lebih kuat dan menguasai kota.
Tapi kita tidak bisa tinggal di sini saja.
Dan kita pasti bisa mencoba untuk keluar.
Mendengar kata-kata Heather, itu membawa harapan ke hati ikan-ikan.
Mari kita coba memecahkan dinding ini.
Sementara itu, Phoebe sangat khawatir.
Oh, di mana dia?
Ayahnya telah mengatakan sesuatu tentang orang yang hilang dengan misterius di sini.
Apa yang harus aku lakukan? Apa yang harus aku lakukan?
Dan dia sangat terkejut.
Phoebe, kenapa kau memanggilku?
Aku lebih baik tidak terlihat.
Elaine, aku telah kehilangan Heather. Aku tidak tahu di mana dia.
Tunggu, aku bisa merasakannya lagi.
Phoebe mengatakan kepada Elaine bahwa dia kadang-kadang bisa merasakan aura ajaib dari Heather.
Tetapi tidak pernah tahu apa itu.
Hmm, kita akan melihatnya nanti.
Untuk saat ini, mari kita menemukannya.
Au! Apa itu tadi?
Elaine, sihirmu akan rusak.
Aneh, tidak ada yang terjadi padaku.
Mungkin itu karena bentuk yang telah kau ambil sudah diambil. Aku tidak bisa masuk.
Tapi aku akan mengambilnya. Dia adalah temanku dan aku akan mencoba menyelamatkannya.
Elaine tidak bisa menghentikan Phoebe sehingga dia mencoba mengujahnya menjadi ikan yang kuat.
Apakah kau bercanda?
Sihirku tidak berfungsi. Ini harus dilakukan. Aku akan tetap berhubungan denganmu saat kau sedang di bawah.
Phoebe mengikuti aura Heather dan segera tiba di istana Ratu Beryl, di mana dia melihat penyihir itu.
Itu penyihir jahat, Ratu Beryl.
Apakah ada cara untuk mengalahkannya?
Aku tidak tahu, tapi untuk sekarang carilah Heather. Menjauhlah dari penyihir itu.
Phoebe berenang pergi dan segera menemukan Heather.
Jika.
Qué?
Kau di sini dan kau bicara?
Aku akan menjelaskannya nanti, tapi sekarang ayo kita keluar dulu. Kenapa benda ini retak?
Heather menjelaskan bahwa semua orang telah mencoba untuk memecahkan kacanya tetapi tidak berhasil.
Baiklah, kalian mundurlah.
Sihir Phoebe membebaskan semua makhluk laut yang dengan panik berenang pergi.
Sayangnya, Ratu Beryl merasakan kekuatannya melemah.
Sepertinya ada yang salah.
Ayo kita cepat pergi dari sini.
Untuk apa itu?
Ratu Beryl dan pengawalnya tiba di sana dan sekarang melihat Phoebe dan Heather berenang menjauh.
Para penjaga mengejar kedua gadis itu dengan cepat.
Phoebe, apa kau di sana?
Phoebe, aku ingat sesuatu. Itu hanya rumor. Tapi salah satu cara untuk menghabisi Ratu Beryl adalah dengan melemparkannya ke darat. Dia pasti tidak akan berdaya di sana.
Phoebe memberitahu Heather apa yang dikatakan Elaine.
Tapi bagaimana cara mengeluarkannya dari dalam air?
Heather, kau berenang di depan. Aku akan mengalihkan perhatian dua monster.
Tidak, Ciki, kau tidak seimbang dengan mereka.
Tetapi ketika dia menyentuh mereka, kedua monster itu berubah menjadi emas dan tenggelam ke dasar laut.
Wow, sihir Elaine benar-benar bekerja.
Melihat ini, Ratu Beryl menyerang Heather.
Sang ratu adalah pejuang yang baik, tetapi anehnya Heather bahkan lebih baik.
Tidak, kenapa kau kecil? Kau tidak akan lolos. Hai!
Dan dengan segenap kekuatannya dia melemparkan penyihir itu langsung ke daratan.
Ratu Beryl kehilangan kekuatannya, mantranya pecah, dan orang-orang yang hilang lainnya kembali ke daratan.
Heather dan Phoebe juga berenang dan orang-orang bersorak untuk apa yang telah mereka lakukan.
Wali kota memberi hadiah besar kepada Heather.
Tentu saja, Phoebe tidak pernah menunjukkan diri kepada yang lain, tetapi kemudian menjelaskan semuanya kepada Heather dan keluarganya.
Jadi, selama ini kau adalah peri, Phoebe? Wow!
Tidak heran kenapa rumah kita tiba-tiba menjadi megah.
Terima kasih, peri sayang. Kami selamanya berterima kasih padamu karena telah merawat Heather.
Aku hanya tidak pernah mengerti satu hal. Apa perasaan ajaib aneh yang kudapat darimu, Heather?
Itu mungkin adalah kekuatan batin dan juga harapan yang dipancarkannya. Itu adalah semacam sihir khusus.
Memang benar, karena setiap orang memiliki kekuatan batin dan harapan.
Ketika kita menggunakan untuk kebaikan yang lebih baik, saat itulah keajaiban nyata terjadi.